Di tengah salju pagi itu, Wali Kota Bill Bazzi menyambut VOA ke kantornya di Balai Kota Dearborn Heights, negara bagian Michigan.
Ia sudah menghuni kantor itu selama 2 tahun terakhir.
Kota kecil di pinggiran Detroit itu senyap dari pemberitaan di kancah nasional.
Akan tetapi, Bill, imigran asal Lebanon, ingin membawa perubahan ke kotanya.
Politics. Actually, politics brought me, dragged me into it. So this is not something I wanted to do, but I wanted to make a change. Bill dan keluarganya melarikan diri dari peperangan di negara asalnya tahun 1977 ketika ia berusia 12 tahun.
Di Amerika, ia berjuang menempuh pendidikan akibat kendala bahasa dan kemampuan baca tulisnya yang minim.
Namun semua itu berhasil dilalui hingga ia menjadi seorang marinir juga ahli aeronautika dan sempat bekerja untuk perusahaan Boeing dan Ford.
Kisah serupa dialami Amar Galib.
Wali kota Hamtramck yang berjarak sekitar 15 menit dari Dearborn Heights.
Amer, imigran asal Yaman, pindah sendiri ke Amerika Serikat ketika berusia 17 tahun.
Ia memenuhi kebutuhannya sehari-hari dengan bekerja di pabrik otomotif sambil menamatkan bangku SMA.
Ia lantas melanjutkan pendidikannya ke sekolah kedokteran sembari menekuni hobinya dalam dunia politik.
And so when I finished my school, came back to work and served the community, I was still involved in politics, whether it's local or international. And
International. And I was able to build good relationship with the people. And when the time was convenient, I decided to run for the public office, to the mayor, straight to the mayor.
Pada tahun 2021, Bill, Amer, dan Abdullah Hammoud, wali kota Dearborn, mencetak sejarah sebagai wali kota Muslim berketurunan Arab pertama di kotanya masing-masing.
Meningkatnya populasi keturunan Arab disertai kesadaran berpolitik memperluas kesempatan para kandidat ini untuk terpilih.
Jadi wakil rakyat. It's so new that the Muslim communities had political leadership like a
Does now, like where people have had success running for office. You see.
People from the Yemeni community in particular.
hey kita sudah lama menjadi bagian dari masyarakat ini kita juga berharga untuk berdiri di atas tabel
Bagi Amer, pencapaian bersejarah itu harus dijalankan tanpa cela. Pasalnya masih banyak pihak yang berpandangan negatif terhadap Muslim.
Big responsibility, bigger responsibility than if you are.
tanggung jawab yang besar

Want to show that you are in the spotlight of the media.
And every small thing will go viral.
So we have to be super careful, and we have to
Work hard to prove ourselves that we can make a positive change within our communities.
Bill mengaku tidak pernah menganggap identitasnya sebagai Muslim keturunan Arab sebagai beban ataupun keuntungan.
persis buddha maunya tapi hati hati karena min protection
yang kami hargar oleh jenis contra atau muhammadiyah
Do good deeds.
We have to help the peoples.
It's not like one culture or like Arab.
Which is mostly trying to serve.
Rifan Wirastono, Virginia Gunawan, Alam Burhanan, VOA.